Tapi aku juga gak mungkin mengabaikan permintaan papa.
Hah?
Cepat kasih tau papa, ada apa ini?
Jadi 8 tahun yang lalu.
Saya sempat menjebloskan seseorang ke dalam penjara.
Karena suatu masalah.
Sekarang orang itu udah bebas, Pak.
Dia sangat dendam dengan saya.
Dan dia menculik Andin, Pak.
Saya datang ke sana untuk menyelamatkan Andin.
Orang itu minta saya untuk minum racun.
Kalau saya nggak mau Andin nggak selamat katanya.
Dan waktu saya mau minum racun itu.
Racun itu Andin yang ambil, Pak.
Andin yang minum racunnya.
Terus pelakunya mana?
Sudah ditangkap polisi, Pak.
Kamu sudah menikahi Andin.
Sekarang kamu menyeret dia dalam masalah kamu.
tidak salah saya untuk bersalah dengan anda
Bapak, silakan Pak.
Pak, amankan motornya.
Yang salah bukan saya, Pak.
Aldebaran udah fitnah saya, Pak.
Jelasin kantor polisi.
Bukan saya yang salah, Pak.
Berarti kalau memang benar yang disebut orang tadi adalah Aldebaran yang sama.
Al ini memang ada hubungannya dengan Roy.
Aku harus selidiki semuanya.
Sebenarnya mama nggak mau.
Kalau sampai papa tahu soal ini.
Nino sama Elsa itu sekarang lagi ada masalah lagi, Pak.
Papa juga perhatiin kok.
Belakangan ini mereka kelihatan nggak pernah mesra.
Seperti ada jarak di antara mereka.
Terlihat jauh satu sama lain.
Tadi kan mama ke kamar, terus mama lihat Elsa lagi nangis, Pak.
Terus dia bilang ke mama, katanya kalau.
Kalau Nino itu sekarang.
Lebih perhatiin Andin daripada dia.
Pak, kalau pastinya Mama nggak tahu ya.
Tapi nggak seharusnya Nino melakukan ini sama Elsa.
Dia nggak boleh begitu kan, Pak?
Mama gak setuju sama cara Nino kayak gini.
Bisa-bisanya dia lebih peduli sama Andin.
Papa akan minta Nino untuk pulang cepat.
Dan untuk selesaikan masalahnya dia.
Kamu lagi di mana?
Kamu gak lembur kan?
Nanti makan malam bareng ya di rumah sama papa.
Bisa pulang jam berapa? Soalnya ini lagi di rumah sakit, Pak. Di rumah sakit? Siapa yang sakit? Andin.
Dirawat di sini, Pak. Aku mau jenguk. Andin? Nino, Papa tahu kamu lagi ada masalah sama Elsa.
Alangkah baiknya kamu segera pulang dan perbaiki hubungan kamu sama Elsa. Ketimbang kamu lebih
Mikirin Andin daripada Elsa, istri kamu sendiri. Apa-apaan sih kamu? Apa kamu nggak tahu kalau hal itu tuh
Menyakiti Elsa. Pokoknya Papa minta kamu pulang. Ya, dengar itu. Aku ingin tahu gimana kondisi Andin.
Tapi aku juga gak mungkin mengabaikan permintaan papa.
Maaf, siapa keluarganya Ibu Andin? Saya suaminya. Silakan masuk ke ruangan, Pak. Dokter mau bicara.
Biar saya aja.
Papa ke dalam dulu ya.
Aku ikut ya, Pak.
Ibu kenapa nggak ke dalam?
Buat saya takut.
Saya jadi teringat.
Almarhum suami saya.
Waktu mau pergi.
Meninggalkan saya selamanya.
Ketegangan di ICU.
Membuat saya trauma.
Ibu yang sabar ya.
Semuanya baik-baik aja Mbak Andin kan?
Orangnya kuat, Bu.
Pasti Mbak Andin bisa kok sembuh.
ini yang apa aja tuhan
Sabar ya sayang ya. Ya cantik ya.
Karena gak ada Andin.
Rena jadi sedih mulu dari siang ini.
Kan gue jadi khawatir, gue jadi kasihan liat Rena kayak gini terus.
Apa gue telepon Kiki aja ya, nanya keadaan Andin.
Bentar ya sayang ya.
Kiki permisi angkat telepon dulu ya.
Keadaannya Andin kayak gimana, Ki?
Baik-baik aja kan? Udah bisa pulang dong?
Emang keadaan sebenarnya kayak gimana?
Keadaan Mbak Andin.
Ya Allah, Andin.
Ya Allah, Ki, gue makin takut, Ki.
Kiki juga takut, Mbak.
Mbak Mirna di sana bantuin Mbak Andin ya, Mbak ya.
Doa yang banyak gitu biar Mbak Andin gak kenapa-kenapa.
Ancus telepon.
Siapa telepon mama ya?
Njus gak telepon mama.
Rena jangan sedih lagi.
Kalau Rena sedih, ntar Ncus juga sedih.
Kenapa kamu harus mengalami ini semua, nak?
Maafkan Papa gak bisa melindungi kamu, nak.
Kamu harus kuat, kita tunggu.
Kuat demi Andin.
Oh, aku merindu, ku yakin kau tahu, tanpa batas waktu.